Dan hari ini adalah hari pemutaran perdana film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Di bioskop-bioskop di Indonesia, bahkan di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Bahkan di Kuala Lumpur, Malaysia digelar gala premier Ada Apa Dengan Cinta 2.
Iya, para calon penonton ini mengaku penasaran dengan lanjutan cerita antara Rangga dan Cinta.
Yang diperankan oleh Nicholas Saputra dan juga Dian Sastrowardoyo.
Kehadiran Geng Cinta dan tim produksi AADC di Kuala Lumpur disambut pecinta film di negeri jiran tersebut.
Setelah gala premier di Yogyakarta, pemutaran perdana film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Digelar di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Jadwal tayang pun ditetapkan serentak 28 April.
Hari ini Ada Apa Dengan Cinta 2 tayang di 183 bioskop Indonesia.
Bioskop Malaysia dan 4 bioskop Brunei Darussalam.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur.
Antrian calon penonton memadati loket penjualan tiket AADC 2.
Seorang calon penonton bahkan memborong 22 tiket sekaligus.
Hari ini tiket di setiap jam pemutaran film sudah habis terjual.
Manajemen bioskop menyiapkan studio tambahan jika jumlah penonton membludak.
Nostalgianya menurut saya benar-benar romantis banget antara Dian sama Nicholas. Aku benar-benar pengen penasaran banget lihat nanti.
Kemungkinan kita bisa ke kantor pusat Jakarta mungkin izin untuk penambahan studio.
Saat ini ada berapa studio, Pak?
Ada satu studio aja di studio 2.